Gua gembira banget hari ini. Ya Allah, happy, happy, happy.
Satam, saking gembiranya, aku bawa sesuatu buat kamu.
Posita yang membawa sesuatu buat aku, buat aku. Tenang, tenang.
Ini kan daerah kekuasaan kami nih. Benar. Tahu. Gimana nih? Kamu.
Apa sih? Eh, kamu! Waduh, hebat juga.
Apaan lagi? Lihat tuh. Aduh. Rasain. Gantian nih. Kita seri sekarang. 1-1. Ayo, siapa berani lawan lagi?
Kebetulan banget nih, Bang. Kan di
Kan atau di kamar saya itu sendoknya udah pada karatan.
Di sini ada sendok gak, Pak?
Kira ada lagi.
Jadi enggak?
Jadi nggak garpunya, sendoknya?
Aduh, ini anak-anak.
Larinya cepet banget.
Kayak dikejar-kejar tukang kredit.
Duh, mana napas udah.
ada bokeh mis lagi
Aduh, aduh, aduh, aduh.
Tadi sayanya lari sambil lihat ke belakang.
Nggak ngeliat Bapak di depan.
Tapi jangan sekali-kali lagi.
Lagi kamu tuh kok aneh.
Lari lihat belakang.
Gimana tuh berarti tuh?
Lain kali kalau mau lari lihat ke belakang.
Jadi kelihatan di belakang ada orang.
Wah, ini bener nih.
Ini gerombolan si pembuat onar nih.
Eh, kalian tuh dari mana aja?
Ustadz udah bilang sama kalian.
Jangan pernah ninggalin ustadz sendirian.
Udah, jangan banyak ngomong.
Hah? Jawab dulu dari mana?
Ustadz pusing nyariin kalian.
Tadi ada pencopet lewat depan Ustadz.
kan ada siapa
Tadi anak kecil.
Yang tadi begini begini begini.
Anak kecil yang tadi?
pecopet yang kecil tadi tuh
Eh, nggak disangka ya.
Jadi pencopet.
Kalau gitu kejar.
Ustadz emang sungguh.
Masih di sini sih?
Salah arah, Ustaz.
Ya ditinggalin lagi, ya ditinggalin lagi. Tungguin, hei. Kita belum ngopi ini, belum ngopi.
Jadi seperti.
Mereka tanah.
Satam, bukain Satam.
Buset, positai, positai.
Itu belanjaan banyak banget.
Bukain dulu, bukain dulu.
Ada baik dah.
Siti capek.
Banget mau belanja.
Gue gembira banget hari ini.
Satam saking gembiranya.
Aku bawa sesuatu buat kamu.
Posita yang mau bawa sesuatu buat aku.
Tenang, tenang, tenang.
Aduh, aduh, aduh.
Tangan lu, tangan lu.
Kenapa ini gue?
Yang bulu ketiban.
Menurut saya main bubut aja.
Tenang nih, tuh.
Aduh, aduh, aduh.
Jangan seneng dulu.
Kita taruh di dapur.
Ini mau muka kagak pahit, ujung-ujungnya pahit.
Biasanya kan begitu.
Biarin aja tuh orang itu.
Nanti lo ke warung Lilis ya.
Beli apa, Pak De?
Beli obat saraf.
Pakde telunjuknya ngapa ya?
Ah, bodo amat dah.
Dapat punya kue pancong.
Ini Butet itu beli buku nih.
Nah, tapi karena sampulnya kebagusan.
Jadi ya tak usah Butet tulis-tulis dulu lah.
No, bagus tuh.
Afwan, Butet.
Lucu banget.
Soalnya Lilis kan suka lapar nih di kamar.
Ya maklumin aja.
Ih, kalian itu beli barang yang kayak gitu.
Nih, beli barang tuh kayak gini nih.
Belanjaannya orang kaya.
Kalau Amelia itu sih belinya ya.
Sepatu mirip-mirip princess yang bling bling.
Dan ini tuh pasti harganya tuh ratusan ribu.
Emang kalian mampu beli?
Incis ya.
Ini dia duit kembaliannya. 5.
Nah, tadi kan sepatunya kan harganya 45.000 kan.
Aduh,
Sepatunya mahal banget. Oh, itu namanya ratusan ya.
Ratusan jadi 40.
Anak-anakku para santriwan sekalian.
Ustadz Musa yang mulia dasantun mau tanya.
Siapa yang tahu apa arti cita-cita?
Cita-cita adalah suatu yang kita orang inginkan di dewasa nanti, Ustadz.
Iya, betul sekali Asun.
Cita-cita itu penting supaya kita punya tujuan hidup dan membuat kita bertahan untuk hidup karena ingin mencapai suatu tujuan, yaitu cita.
Sekarang Ustadz Musa yang mulia dasantun ingin bertanya sama kalian.
Siapa yang mau ceritain cita citanya mau jadi apa?
Ya, Fajar coba berdiri.
Saya cita-citanya yang mulia, Pak Ustadz.
Lebih mulia dari polisi, tentara, dokter, pilot, Ustadz.
Jadi tukang becak, Pak Ustadz.
Kasih alasan kenapa harus jadi tukang becak.
Karena kalau dokter udah banyak yang lihat.
Kalau polisi udah ada.
Presiden udah ada.
Terus apa hubungannya?
Lebih mulianya sebelah mana?
Coba deh Pak Ustadz pikir-pikir.
Pak Ustadz dulu sekolah naik apa?
Dokter, sekolah dulu naik apa?
Ibu-ibu ke pasar naik apa, Pak Ustadz?
Masa tahu?
Tepuk tangan buat Fajar.
Itu salah satu cita-cita yang mulia juga ya.
Membantu orang dari suatu tempat ke tempat yang lain.
Itu sungguh luar biasa.
siapa lagi yang mau cerita